Oma teu kabayang, Neng. Neng bisa melakukan itu.
Kamu jalan Sardung. Iya, kela kela.
Ari catur teh harus berstrategi ya teh.
Sekak eta kuda. Kuda mah segitiga jalanna. Pan kieu tah, bener. Oh iya. Oh, sekak tah. Tah.
Negara mah tidak usah dipikirkan. Sudah ada yang mikirin, namanya kepala negara.
Sok saya tanya sama kamu, kepala negara teh naon?
Kamu tahu kenapa palana botak? Ya, kenapa? Itu karena sering memikirkan negara. Nah, kepintaran ini.
Sakit. Sama siapa, Neng?
Sendirian? Tadi sih Neng sama Mondi, tapi.
Dulu ya, Om ya. Iya, istirahat dulu. Ya, Om. Heeh. Istirahat, Neng. Ding, dong, sekedap.
Masalah negara ieu mah. Sok.
Kalau dipikir-pikir ya, ngelihat si Neng.
Kasihan si Neng. Iya.
Kayaknya masih cinta sekali sama si Kemot ya.
Nyaho eta mah.
Telat kieu tumben.
Nggak sih, Neng tuh.
Kumaha sekarang beda.
Dadang, Broding.
Saya mau temuin si Neng.
Mudah-mudahan ada solusi ya. Insya Allah. Ya, doakan, doakan atuh. Eh, sekedap, kamu mau ngomong apa? Ah, pokoknya mah.
Situ ya Allah, jika susur ngesot ih. Maaf ya, Neng ya, Om Dudung sudah berani.

Sini Om, ngobrolnya di sini aja di kasur sini. Jangan di situ ah.
Benar-benar bulat putus sama si Kemot? Iya, Om.
Neng jadian lagi si Abah sama Teh Manis pasti merestui Neng. Jujur sih ya Om, Neng ngelakuin itu karena Neng sayang banget sama Abah. Dan karena menurut Neng, Abah itu laki-laki.
Om, Neng dulu udah pernah ngerasain yang namanya diputusin Mondi itu seperti apa. Sakitnya kayak gimana. Dan Neng gak mau, Om, kalau sampai mamanya.
Mondi ngerasain apa yang udah pernah Neng rasain. Om juga pasti bisa ngerasain deh harapannya.
Berjodoh. Tapi seenggaknya kan yang sama.
Mondi gak pisah, Om. Kita masih bisa jadi keluarga. Hebat, Neng. Neng bisa berjiwa besar. Neng bisa deketan.
Sama si Kemot, tapi bukan sebagai.
Saudara. Om mah teu kabayang, Neng. Neng bisa melakukan itu. Om Dudung kok nangis sih? Udah dong, Om, jangan nangis. Neng, Om Dudung ikut nangis dulu sini ya. Kalau di luar malu sama Wadadang, sama si Broding. Boleh ya, Neng ya? Iya sok, gimana Om Dudung? Om Dudung mau nangis, nangis aja.
Om Dudung nggak tahu aja, hati aku juga berat.
Amin. Will, lu ntar sore ke warung Babe nggak?
Insya Allah deh. Ayo Ki, gue buru-buru ya. Lah. Black Cobra. Wah, mereka pasti mau nyari.
Kayaknya si Billy lagi galau tuh.
Kayaknya asik nih kalau kita kerjain.
Bang, ini bayarannya.
Kembaliannya ambil aja.